Boleh saya melihatnya?
Silakan Kisanak.
Saya hanya mencoba untuk mengobatinya.
Saya hanya ingin mengobatinya.
Kamu jangan sok jago ya.
Sekarang kamu sudah
Sah.
Menjadi ratu ilmu hitam.
Sekarang kamu boleh coba.
Ilmu kesaktian yang baru aku turunkan padamu.
Bagaimana caranya, Mak?
Saya mah. Nah.
Lawan dia, Sundari.
Ternyata kamu sangat cepat menyerap ilmu yang aku turunkan padamu.
Nanti malam, kamu sudah bisa membalas dendam kepada orang-orang yang menyakitimu.
Busung busung wetengmu sakarepku.
Ah, tolong, Mas. Ya, Mas.
Lela. Lela. Lela. Lela. Aduh, sakit, tolong. Mas, kamu kenapa? Tolong aku, Mas. Aduh, tolong. Pak, Pak, tolong.
Nggak tahu, tiba-tiba lelet.
Laila. Tahan, tahan. Pak, Pak. Cepat, tolong panggilin dokter, Pak.
Sepertinya dari rumah Pak.
Dia kena santet.
Boleh saya melihatnya?
Silakan Kisanak.
Saya hanya mencoba untuk mengobatinya.
Maaf, Kisanak.
Kamu jangan sok jago ya.
Dia bermaksud baik.
Silahkan ke sana.
Terima kasih, Pak.
Kita obatin ya. Sabar, sabar, sabar.
Seperti ada kekuatan lain yang membantu perempuan itu.
Tapi siapa dia?
Apa yang kau lakukan pada istriku?
Bukannya kau mengobati, malah kau membuat dia tidak berdaya.
Jangan khawatir, Pak.
Dia butuh istirahat.
Ingat, kalau terjadi sesuatu pada istriku,
Kau akan bertanggung jawab.
Malam sudah larut.
Kalau begitu kami permisi.
Terima kasih Kisanak atas pertolongannya.
Panggil saja saya Sembara, Pak.
Ini sahabat saya, Farida dan juga Basir.
Wah, Sembara. Kenapa dia selalu saja mencampuri urusanku?
Urusan ini akan jadi lebih panjang.
ustaz sudah mengikayainya

kadang conclusi rasul tengah